Uji coba kereta cepat Jakarta-Bandung sudah mulai dilakukan untuk publik.
Dan hari ini saya akan coba menjajalnya untuk rute perjalanan dari Bandung menuju ke Jakarta.
Tentu saja sebelum ke Jakarta kita harus menuju ke stasiun Tegalluar, Kabupaten Bandung.
Berjarak 14 km dari Gatot Subroto, Kota Bandung,
Saya membutuhkan waktu 35 menit untuk tiba di stasiun Tegalluar, Kabupaten Bandung.
Sebelum masuk ke kereta, calon penumpang harus melakukan verifikasi identitas dan akan diberikan stiker khusus.
Di stasiun Tegaluar, peron keberangkatan berada di lantai 2.
Ada akses eskalator, tangga, dan lift untuk naik.
Kereta cepat Jakarta-Bandung ini memiliki kecepatan maksimal hingga 350
satu ratus lima puluh satu km per jam
Dan memang kecepatannya dilakukan secara berkala.
Mulai dari stasiun Tegaluar, kemudian Padalarang, Karawang hingga Halim.
Baru mencapai top speed ketika sudah melewati stasiun Padalarang menuju stasiun Karawang.
Ketika sudah melewati Karawang, kecepatan akan diturunkan kembali hingga nanti akhirnya berhenti di Stasiun Halim, Jakarta.
Menit berlalu, kecepatan kereta sudah mencapai 346 km per jam.
Total ada 4 stasiun di jalur kereta cepat sepanjang 142 km ini.
Selama perjalanan, penumpang kereta api akan menikmati pemandangan dan juga melewati 13 terowongan.
KA Cepat terbagi menjadi 8 gerbong yang terbagi menjadi 3 kelas.
Satu kali perjalanan KA cepat mampu menampung sekitar 600 penumpang.
First impression kita pengen tahu feel-nya seperti apa itu dulu sih nomor satu.
Dan ternyata sesuai ekspektasi.
Gimana tuh Pak, sesuai ekspektasi, boleh cerita?
Nyaman, dari segi kabin si gerbongnya sangat nyaman sekali.
Harusnya saya pikir dari dulu ya, kita udah punya.
Sesampainya saya di Jakarta, stasiun sudah penuh dengan calon penumpang.
Tak ingin ketinggalan pengalaman uji coba gratis, warga pun berbondong-bondong datang.
Uji coba kereta cepat bagi masyarakat umum mulai dilakukan sejak 15 September.
Sebelumnya mereka harus mendaftar pada laman PT KCIC.
Setiap harinya ada 8 perjalanan kereta cepat baik dari Bandung atau Jakarta dengan total penumpang mencapai 2.000 orang perharinya.
Sehingga masyarakat nanti tanggal 24 bisa mulai standby lagi untuk ikut mendaftar untuk perjalanan di tanggal 25 sampai dengan tanggal 30 September.
Kereta cepat Jakarta-Bandung akan dioperasikan secara komersial Oktober mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.